Setelah diskors untuk jam istirahat siang, tim hukum Prabowo Subianto Sandiaga Uno mengajukan bukti DPT tak wajar 17,5 juta atau P155, tapi bukti ini belum dibuat lengkap 12 rangkap.
Ada beberapa tadi yang mulia sebutkan kekurangan alat bukti fisik yang belum dimasukkan.
Kami tadi sudah memasukkan, hanya saja karena kekurangmampuan alat fotokopi, kami coba selesaikan baru 6 rangkap yang mulia, termasuk alat bukti tadi yang dibicarakan di persidangan, alat bukti 155.
Nah, di bawah panitera menyatakan tidak berwenang untuk menerima karena dianggap kurang syarat dan hanya kewenangan majelis.
Untuk menyerahkan memutuskannya, maka kami sampaikan dalam persidangan yang mulia. Terutama yang tadi disampaikan bukti 155 yang mulia. Kami bawa dalam persidangan ini yang mulia.
Udah dilengkapi yang mulia, udah sampai apa termasuk legesnya di bawah, hanya saja.
Oh, belum 12 rangkap.
Belum 12 rangkap, Yang Mulia.
Oleh karena
Akuin memang kami kekurangan tenaga dan juga kemampuan alat fotokopi yang tidak maksimal. Begitu yang mulia.
Tapi terus sedang-sedang diproses, Yang Mulia.
Ya, baik kalau begitu. Ya, dilengkapi saja dulu ya.
Baik, Yang Mulia. Ya, baik.